Komisi 10 DPR menggelar rapat kerja bersama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang dihadiri oleh Menteri Pendidikan Nadiem Makarim.
Rapat membahas persiapan pembelajaran tatap muka terbatas yang akan digelar Juli mendatang.
Rapat kerja kali ini diagendakan untuk membahas sejumlah isu terkait dengan kesiapan pembelajaran tatap muka.
Vaksinasi tenaga pendidikan, asesmen nasional, serta persiapan penerimaan peserta didik baru tahun 2021.
Isu utama yang menjadi perhatian seluruh anggota Komisi 10 DPR adalah soal persiapan pembelajaran tatap muka.
Yang direncanakan digelar setelah program vaksinasi bagi seluruh tenaga kependidikan selesai dilakukan.
Yang rencananya akan digelar mulai bulan Juli.
Komisi 10 DPR mendukung kebijakan pembelajaran tatap muka untuk digelar pada bulan Juli mendatang.
Namun mendorong Mendikbud untuk memastikan bahwa penerapan protokol kesehatan.
Di sekolah dan kampus harus diterapkan secara tegas.